Merawat dan menyayangi dengan sepenuh hati.
Itulah yang dilakukan Gatot Suratno, warga desa Kentangan, Magetan, Jawa Timur.
Terhadap puluhan ekor iguana yang dipeliharanya.
Bagi Gatot, hewan iguana menjadi hewan peliharaan.
Dan sekaligus bisa menjadi hobi yang bisa mendatangkan uang.
Di saat habitat iguana kian hari kian berkurang,
Gatot Suratno kini tekun mengembangbiakan hewan tersebut.
Untuk indukan, cara merawatnya jauh lebih teliti dibandingkan dengan yang masih anakan.
Sebab membutuhkan perawatan ekstra agar dapat dijadikan indukan untuk mengawini iguana betina.
Untuk pakan, iguana cukup diberikan buah pisang dan sayur mayur seperti kangkung, sawi, dan lainnya.
Dari hobi inilah Gatot Suratno dapat meraup pundi-pundi uang.
Kalau bentuknya ini termasuk bentuk-bentuk yang menarik, eksotis.
Jadi reptil, melihara reptil, tapi ternyata dia itu hanya tampangnya aja yang sangar.
Tapi aslinya lucu, jinak sekali.
Kayak binatang purba gitu model.
Ya, seperti binatang purba, seperti dinosaurus.
Jadi kalau imajinasi kita melihara iguana itu seperti melihara dinosaurus zaman sekarang.
Saat ini Gatot Suratno memelihara puluhan anak iguana.
Satu ekor iguana bisa dihargai 300 ribu hingga 1 juta rupiah.
Pembelinya adalah penghobi iguana di Magetan, Madiun, Ngawi, dan Ponorogo.
Dari hobi reptil, ikut ngumpul-ngumpul.
Ada iguana tertarik, akhirnya beli.
Beli satu, terus kok punya keinginan, wah kalau breeding lebih menarik kayaknya gitu.
Akhirnya beli lagi satu.
Betina, yang beli betina.
Akhirnya ya setelah beberapa tahun bisa bertelur.
Jadi berhasil bisa beranak ini ya?
Itu selama berapa tahun Mas ini menekuni breeding iguana?
Hampir udah 3 tahunan, lumayan.
Kalau penjualan sampai ke mana aja nih, Mas?
Penjualan ya area Madiun aja.
Area Madiun ya kadang Caruban, terus Ponorogo, Ngawi.
Beternak iguana relatif mudah dan tidak memerlukan tempat khusus.
Hanya diperlukan ketekunan dalam merawat serta melatihnya.
Agar hewan tersebut bisa jinak dan tidak memberontak.
Dijadikan teman saat beraktivitas.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.